Saja, Ki. Meskipun kita tidak mungkin membawa pasukan.
Akan menjadi masalah bagiku.
Jika Ayahanda Prabu mengetahuinya.
Aku tidak percaya.
Membutuhkan persiapan seperti ini.
Kalaupun ada perintah.
Harus datang dariku.
Maaf, Ayahanda Prabu, atas kelancanganku.
Tapi yang aku lakukan.
Semata-mata hanya ingin.
Menjaga keselamatan Singosari.
Ini kesempatan terakhir.
Kalau sampai aku mendengar.
Ada tindakan darimu.
Maka aku tidak akan segan-segan.
Sebaiknya kita berangkat bertiga.
Tapi mohon ampun, Raden.
Nanti jadi masalah buat Raden.
Tapi masalah ini.
Untuk membuktikan kepada Ayahanda Prabu.
Yang membuat kegaduhan itu.
Adalah pasukan gelang-gelang.
Apa pun keputusan Raden,
Kami berdua ini pasti mendukung Raden.
Dwi Pangga, menyenangkan sekali rasanya.
Aku tidak akan pernah membiarkanmu mati semudah itu.
Oh, panas. Sakit. Palasmi, ampuni aku. Ampuni aku.
Apa? Apa aku tidak salah dengar?
Ampun katamu. Siddharth.
Semudah itukah kau mengucapkan ampun?
Setelah semua yang kau lakukan padaku.
Kau perlu tahu.
Aku tidak akan pernah mudah mengampuninya begitu saja.
Pak Lasri, aku rela.
Aku rela melakukan apa saja untukmu.
Aku rela menjadi budakmu, Palastri.
Kalau dia bisa menjadi budakku.
Dan juga bersedia melakukan apa saja yang aku inginkan.
Kali ini aku pegang janjimu.
Aku akan berbuat baik lagi kepadamu.
Siapa kamu? Raden, jangan-jangan dia.
Dia adalah mata-matamu.
Yang akan ke istana.
Dan berbuat kegaduhan, Raden.
Benar, Paman.
Siapa kamu? Buka.
jangan jangan melukakan diri
Tidak akan kuringkus.
Salah lagi. Dia pasti mata-mata musuh.
Paman.
Hati-hatilah. Baik, Raden. Aku bisa merasakan.
Kita akan menyerang Singosari.
Dengan strategi.
Di Makarawiu.
Jadi dua. Pasukan.
Pertama akan.
Akan menyerang dari daerah utara.
Dan pasukan yang kedua.
Pasukan gelang-gelang dalam jumlah.
Yang besar akan menyerang.
Dari arah selatan.
Yang Rai Prabu.
Dan aku bisa menebak.
Pasukan yang lewat utara.
Buat kerusuhan yang besar-besaran.
Untuk memancing keluar pasukan.
Singosari guna menghadangnya.
Itu yang aku pikirkan.
Dan saat itu.
Pasukan yang liwat selatan.
Akan langsung menusuk.
Ke jantung Singosari.
Bukan begitu, Rai Prabu.
Kakang memang pintar.
Iya.
Aku tidak pernah.
Meragukan kecerdasan Kakang.
Sebagai seorang ahli strategi.
Sulit dicari tandingannya.
Kakang sudah bisa menebak.
Strategi yang akan aku terapkan.
kau calcula apa aku bilang din
Siapa dia, Raden? Ilmu kanuragannya sangat tinggi. Sampai-sampai
Kakang, Kakang masih hidup? Maafkan aku, Kakang. Karena aku
Sudah menyerang. Aku tidak akan.

Aku belum pernah melihat jurus itu, Kakang.
Kamu tidak perlu tahu.
Kakang, Kakang, sudah.
Aku mohon jangan berkelahi seperti ini.
Bukankah Kakang Kamandanu sudah meminta maaf?
Lepaskan tanganmu, biar aku menghajarnya.
Kalau itu kehendakmu, aku bersedia.
Adikmu Angger Dwi Pangga.
Jangan berkelahi terus.
Bukankah ini pesan Ndoro Nyai pada kalian berdua?
Ayo sekarang kalian berdamai.
Aku akan menggunakan cara lain untuk menyingkirkan Kamandanu.
Tapi sekarang, baiklah.
Aku akan pura-pura memaafkan Kamandanu.
Romo minta permusuhan ini diakhiri.
Maafkan kesalahan adikmu.